Pasca tertangkapnya Bupati Pamekasan, KPK terus melakukan penyelidikan.
Jumat sore KPK melakukan penggeledahan di dua tempat, salah satunya kantor Bupati Pamekasan.
Tim penyidik KPK melakukan penggeledahan di kantor Bupati Pamekasan Jumat sore sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Penggeledahan dijaga ketat oleh tim pengurai massa atau Raimas Polres Pamekasan.
Tidak hanya ruang bupati, tim KPK juga memeriksa ruang sekretaris daerah.
Sebagian petugas juga menggeledah ruang inspektorat di kantor Pemda yang berada di Jalan Jokotole.
Saat ini KPK sudah menetapkan 5 tersangka, yaitu Bupati Pamekasan Ahmad Syafi'i Yasin,
Kajari atau Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan Rudi Indra Prastyo.
Kepala Inspektorat Sucipto Utomo, Pegawai Inspektorat Nur Solehudin,
Dan Kepala Desa Dasok, Kecamatan Pademawu, Kabupaten Pamekasan, Agus Mulyadi.
Sejak 2008 hingga saat ini KPK setidaknya telah menjerat 7 jaksa.
Karena menerima suap dari kasus yang ditanganinya.
Siapa saja mereka? Berikut data yang dirangkum tim Litbang CNN Indonesia.
Tahun 2008, Urip Trigunawan dinyatakan terbukti menerima suap dalam penanganan kasus BLBI.
Ia menerima 660 ribu dolar Amerika Serikat.
Dari pengusaha Artalita Suryani yang merupakan orang dekat obligor BLBI Samsul Nursalim.
Saat itu Urip Trigunawan merupakan tim jaksa penyelidik perkara BLBI.
Urip divonis 20 tahun penjara, namun bebas bersyarat meski belum separuh menjalani masa hukuman.
Fahri Nurmallo, ketua tim jaksa yang menangani kasus korupsi penyalahgunaan
Dana Jaminan Kesehatan Kabupaten Subang, Jawa Barat.
Dinyatakan bersalah menerima suap 528 juta rupiah dari Bupati Subang, Ojang.
Uang itu dimaksudkan agar nama Bupati Subang tidak disebut dalam perkara penyalahgunaan.
Anggaran Dinkes Kabupaten Subang periode 2014.
Fahri Nurmallo divonis 7 tahun penjara dan denda 300 juta rupiah.
Masih terkait suap dalam penanganan kasus korupsi penyalahgunaan
Dana Jaminan Kesehatan Nasional di Kabupaten Subang.
KPK menemukan uang 528 juta rupiah di ruang kerja jaksa penuntut umum di Kejati Jawa Barat.
Ia divonis 5 tahun penjara dan denda.
Juta rupiah.
Jaksa Fahrizal terbukti bersalah menerima suap 440 juta rupiah.
Untuk mengatur perkara yang disidangkan di Pengadilan Negeri di Padang.
Kasus ini juga menyeret mantan Ketua DPD Irman Gusman.
Farizal divonis 5 tahun penjara dan denda 250 juta rupiah.
Serta membayar uang pengganti 335,6 juta rupiah.
Parlin Purba tertangkap tangan menerima uang suap terkait proyek pembangunan irigasi.
Di wilayah Sungai Sumatera 7 Provinsi.
Saat operasi tangkap tangan, tim KPK menyita uang 10 juta rupiah.
Diduga sebelumnya, Parlin telah menerima uang 150 juta rupiah.
Hingga kini, proses hukum masih berjalan.
Di akhir 2013, KPK menangkap Kepala Kejaksaan Negeri Praya, Nusa Tenggara Barat, Subri.
Bersama pengusaha Lusita Ani Razak di dalam kamar Hotel Holiday Inn Resort di Lombok Barat.
Subri divonis 10 tahun penjara dan denda 250 juta rupiah.
Subsidiar 6 bulan penjara.
Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan Rudi Indra Prasetya.
Ditangkap KPK di rumah dinasnya 2 Agustus kemarin.
Penangkapan KPK ini diduga berhubungan dengan penanganan kasus alokasi dana desa.
Yang mengucur di Kabupaten Pamekasan periode tahun 2015.
Penyidikan kasusnya masih berjalan.
Penangkapan Kepala Kejaksaan Negeri di Pamekasan menambah daftar jaksa yang ditangkap KPK.
Karena kasus suap.
Apakah ini berarti ada kelalaian dalam sistem pengawasan dan pembinaan di Korps Adhyaksa ini?
Kami mengulasnya malam ini bersama Lola Esther.
Peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Lola, terima kasih sudah hadir.
Catatan dari ICW sendiri dengan kembali tertangkapnya jaksa yang paling signifikan menurut Anda apa?
Ya, sebetulnya ini kan sangat disayangkan ya.
Artinya begini, di bawah kepemimpinannya Pak HM Prasetyo sebagai Jaksa Agung.
Sejak November 2014 sampai sekarang lah paling tidak ya.
Sampai pertengahan 2017 ini kami mencatat sudah ada paling tidak 5 jaksa yang ditangkap oleh KPK.
Dan dua di antara, bukan dua di antara ya, tapi dua jaksa lainnya itu tertangkap oleh Saber Pungli.
Lima oleh KPK, dua oleh Saber Pungli.
Jadi ada 7 jaksa selama masa kepemimpinan M. Prastyo.
Jadi ini kan sebetulnya jadi bertanya-tanya kita.
Kalau misalnya Jaksa Agung itu menyatakan bahwa ini adalah perilaku oknum.
Tapi kenapa kemudian ini jadi jumlahnya sangat banyak gitu?
Dibandingkan jaksa agung jaksa agung sebelumnya menurut Anda?
Iya, sebetulnya tetap begini, Pak HM Prasetyo dalam jangka waktu yang hanya kurang dari 3 tahun ini.
Sudah ada 5 plus 2 lah gitu ya.
Plus 2 yang kemudian jaksa-jaksanya ini dianggap nakal dan bahkan terlibat dalam perkara korupsi.
nah ini kan sebetulnya
Hanya dianggap ini ya, sudah terbukti.
Beberapa sudah vonis.
satu terakhir ya
Betul, yang terakhir memang masih proses hukum.
Nah, ini kan sebetulnya menunjukkan.
Jangan-jangan memang ada permasalahan dalam konteks pengawasan di internal kejaksaan maupun eksternal.
Karena kan ini juga ada fungsi pengawasan dari Komisi Kejaksaan.
Meskipun itu nanti ada permasalahan lainnya.
Tapi kita mau berfokus pada fungsi pengawasan itu gitu ya.
Kontrol di internal kejaksaan. Internal ya.
Ini bicara pengawasan dan kontrol internal.
Persis, yang rasanya itu tidak berjalan maksimal gitu.
Karena ya kembali lagi dalam jangka waktu yang hanya ya kurang dari 3 tahun ini sudah ada 5 plus 2 jaksa yang nakal gitu ya.
Ini ICW hanya mencermati angka dalam waktu singkat yang cukup singkat begitu ya maksudnya kan?
Sudah ada banyak, apakah hanya mencermati di sana atau mencermati juga apa yang membuat ini kemudian menjadi begitu?
Ya, sebetulnya memang ini adalah salah satu permasalahan yang cukup klasik sebetulnya untuk konteks kejaksaan.
ICW bersama dengan rekan-rekan di Koalisi Pemantau Peradilan itu memang selalu melakukan pemantauan terhadap kinerja aparat penegak hukum.
Salah satunya kejaksaan.
Perihal kontrol gitu ya, termasuk juga sistem merit yang ada di kejaksaan itu sudah lama kita jadikan sorotan gitu.
Karena ada kekhawatiran bahwa sistem ini sebetulnya tidak berjalan dengan baik gitu.
Dan sebetulnya yang juga kami sayangkan.
Sistem seperti apa yang contoh realnya sistem apa?
Ya, misal begini, soal merit system itu kan apa namanya, kami menemukan masih ada jaksa-jaksa yang diposisikan atau dipromosikan gitu ya.
Tidak berdasarkan kinerja misalnya kualitas.
Kecenderungan jaksa-jaksa diposisikan misal sebagai kajari, sebagai kajati itu lebih kepada senioritas.
Senioritas atau mungkin lingkar dekat dari kekuasaan.
Kedua itu, bisa jadi kedua itu gitu.
Jadi itu yang tadi kembali lagi soal merit system yang rasanya juga belum diterapkan dengan maksimal di kejaksaan.
Nah, ini kan juga akhirnya jadi berdampak atau berimplikasi pada kualitas jaksa yang kemudian misal melakukan penuntutan atau penyidikan dalam penanganan perkara korupsi.
Hal-hal ini juga sebetulnya adalah rangkaian yang tidak bisa dilepaskan dari satu sama lain.
Dan ini rasanya membengkak ketika di bawah kepemimpinannya HM Prasetyo gitu.
Tapi kalau kemudian apa namanya hari ini contohnya disampaikan oleh pihak Kejaksaan Agung, kalau tidak salah dari Jamwas begitu mengatakan.
Kejagung tidak akan menghalangi apa pun tindakan hukum terhadap Kepala Kejaksaan Negeri Pamekasan yang ditangkap kemarin begitu.
Apakah ini tidak cukup menurut Anda?
Sikap dari pihak Kejaksaan Agung.
Ya rasanya kan justru kalau memang dihalangi itu justru kita sangat kritisi gitu ya.
Ini langkah yang baik, kita harus apresiasi juga bahwa kemudian kejaksaan mempersilahkan KPK untuk mengusut tuntas gitu ya.
Tapi di sisi lain juga kita pernah lihat ada kontradiktif gitu ya, ketika misalnya salah satu jaksa yang juga pernah ditangkap oleh KPK.
Jaksa Fariza kalau tidak salah, itu yang kemudian diberikan bantuan hukum oleh kejaksaan.
Diberi bantuan hukum?
Apakah itu salah secara prosedur?
Begini, kalau misalnya memang dianggap bahwa ini adalah kelakuan oknum, harusnya pendekatannya bukan.
pertanggung jawab sendiri ya
Bertanggung jawab sendiri. Persis.
Nah, jadi ini kita akan lihat ke depannya apakah kemudian jaksa Kajari dari Pamekasan ini kemudian akan disediakan bantuan hukum misalnya oleh kejaksaan.
Karena kalau misalnya kembali lagi ini jadi kontradiktif ketika Kejaksaan Agung bilang bahwa ini adalah ulah oknum, tapi kemudian.
Diberi bantuan hukum.
Dari catatan ICW juga, apa sih yang kemudian membuat kejaksaan-kejaksaan terutama mungkin di wilayah-wilayah daerah begitu ya, sangat rentan juga terlibat terkait dengan hal ini?
Kalau kita lihat ini kan bukan jaksa di kejaksaan negeri, tapi ini kepala kejaksaan.
Apa yang paling sering atau dari catatan IW yang paling menjadi modus dari para kepala kejaksaan atau mungkin anggota kejaksaan negeri di berbagai daerah?
Melakukan tindakan pidana korupsi.
Ya, sejauh ini yang memang kita temukan kecenderungannya adalah penerimaan suap.
Sampai di situ saja?
Ya, jadi memang mayoritas itu soal suap. Kenapa? Karena kan kembali lagi, kejaksaan ini kan baik di perkara korupsi gitu ya sebagai penyidik atau penuntut umum, di perkara pidana umum pun mereka akan jadi penuntut umum gitu.
Sehingga ada otoritas yang besar dalam menentukan tinggi rendahnya tuntutan misalnya, atau kalau dalam kasus korupsi tinggi rendahnya masa.
Penggunaan pasalnya misalnya itu pun sebenarnya masih bisa diperdagangkan gitu.
Nah, apa namanya, skema-skema untuk bergain inilah yang kadang jadi pintu masuk gitu.
Sehingga banyak para pihak yang berperkara kemudian memutuskan untuk menyuap jaksa gitu.
Nah, itu sebetulnya.
Apakah mungkin karena faktor misalnya juga di sebuah daerah itu dekat dengan kepala daerah, kemudian ya istilah muspida di situ kan menjadi satu kesatuannya.
Apakah itu juga menjadi sistem yang rentan sebenarnya bagi penegak hukum ketika mereka digabungkan begitu?
Betul, itu sebetulnya salah satu hal yang kami juga khawatirkan.
Karena meskipun mungkin ini bukan pembenar, betul.
Tapi gini, maksudnya skema seperti ini, Muspida, Musrembang, itu kan sebetulnya skema yang justru membuat rentan independensi atau imparsialitas dari aparat penegak hukum.
Kita bukan bilang bahwa itu sesuatu yang salah per se gitu ya.
Tapi ini justru membuka celah-celah akan adanya munculnya bergen-bergen yang tidak pada tempatnya gitu.
Karena meskipun kita belum punya data yang pasti soal apakah ini kemudian berujung pada perkara korupsi gitu ya atau perilaku korupsi.
Tapi kita juga sering menerima laporan dari masyarakat yang menyatakan bahwa ini sebetulnya semacam diskusi-diskusi awal yang pada akhirnya.
Berujung pada perilaku yang koruptif gitu.
Yang akan mempengaruhi pengambilan keputusan baik oleh kepala daerah misalnya maupun bahkan level di kejaksaan negeri atau kejaksaan tingginya.
Pengawasan untuk kepala kejaksaan negeri atau kejaksaan-kejaksaan negeri, jaksa-jaksa di kejaksaan negeri di berbagai daerah ini yang ideal menurut Anda seperti apa?
Kalau dari sisi internal tadi maksudnya seperti apa?
Ya, sebetulnya kan ini untuk konsep pengawasan Kajari itu sebetulnya diawasi oleh Kajati gitu ya.
Jadi ada.
Harusnya seperti itu ya.
Oleh Kepala Kejaksaan Tinggi yang kemudian oversight gitu ya.
Terhadap kejari-kejari yang ada di bawahnya, termasuk juga kajarinya.
Jadi di level Jaksa Agung atau Kejaksaan Agung itu juga ada Jamwas dan Jambin gitu.
Jaksa Agung Muda Bidang Pengawasan dan juga Pembinaan.
Nah, ini sebetulnya sudah ada skema pengawasannya.
Meskipun ya itu tadi, kita sebetulnya khawatirnya begini.
Kalau misalnya sistem kontrol itu menyatu di satu lembaga.
Itu kita khawatir nanti akan.
Ada lokalisasi isu sebetulnya.
Nah, kita sebetulnya banyak berharap dengan Komisi Kejaksaan, tapi agak sulit.
Catatan dari icw seperti apa Komisi
Begini, Komisi Kejaksaan itu dibangun dengan semangat yang baik gitu ya.
Sebagai fungsi kontrol eksternal terhadap lembaga kejaksaan.
Tapi yang jadi sulit adalah dasar hukum pembentukan Komisi Kejaksaan ini hanya di level peraturan presiden gitu.
Tidak sekuat misal ketika dia dibuat di level undang-undang gitu ya.
Seperti KY dia kan dibuatnya di level undang-undang.
Nah, ini juga mempengaruhi kemudian bagaimana kinerja Komisi Kejaksaan dan sejauh apa.
Asal aja menurut Anda?
Kalau soal kinerja memang agak terbatas karena memang peraturan hukumnya sendiri agak sulit.
Untuk membuat mereka punya taring gitu.
Nah, di sisi lain masih banyak juga anggota Komisi Kejaksaan yang berasal dari misal mantan jaksa gitu.
Nah, ini juga sebetulnya kita khawatirkan akan memunculkan double loyalty gitu ya.
Yang kemudian juga membangun atau membuat bias.
Itu yang kita khawatirkan.
Baik, setelah jeda nanti kita akan lanjutkan lagi karena juga ada pernyataan penangkapan-penangkapan jaksa ini apakah sudah melalui prosedur begitu oleh KPK.
Karena dalam undang-undang kejaksaan disebutkan untuk menangkap seorang jaksa atau menggeledah ruangannya dan lain sebagainya harus ada izin dari Jaksa Agung.
Ada peraturan itu, apakah itu memang harus juga dilakukan oleh KPK? Nanti kita ulas setelah jeda, tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Publik Jawa Timur dikejutkan.

oke mbak lola ini kan kalau kita lihat dari awal tadi kita sudah mencoba membedah segala permasalahan

kemimpinan empra stio sudah ada lima jaksa yang ditangkap kpk dan kemudian ada dua jaksa yang ditangkap oleh

Dalam pasal 8 Undang-Undang Kejaksaan itu bisa dikesampingkan gitu. Pun kalau misalnya kami melihatnya begini, kalau misalnya pun akhirnya untuk penggeledahan misalnya atau penyitaan itu kemudian harus izin oleh Jaksa Agung, ini rasanya perlu dilihat dari kacamata yang lain. Saya memandangnya ini lebih kepada pemberitahuan gitu, bukan izin gitu. Karena kalau misalnya izin, Betul. Pemberitahuan ya, bukan izin. Karena begini, kalau misalnya ini dipandang sebagai memberi izin gitu ya, ini juga kami khawatir jangan-jangan nanti ada upaya lokalisasi gitu, tidak dihalang-halangi. Karena kalau misalnya itu sampai terjadi ya kita Betul, dan di sisi lain kita juga harus pahami bahwa KPK di undang-undang Tipikor sendiri itu ada apa yang disebut dengan obstruction of justice atau upaya untuk menghalang-halangi proses hukum. Itu pun juga memperlambat kinerja KPK maksudnya. Penegakan hukum, ya. Persis. Nah, jadi itu juga harus hati-hati. Jadi jangan sampai kemudian
sebetulnya begini kan kita kalau untuk
Penggeledahan. Nah, jadi kalau izin rasanya itu ya kembali lagi ini kalau misalnya itu betul-betul diminta gitu ya, itu juga bisa dilihat dari kacamata yang lain sebagai upaya untuk menghalang-halangi proses hukum gitu. Oke, Mbak Lola, ini kan kalau kita lihat dari awal tadi kita sudah mencoba membedah segala permasalahan yang ada di tubuh atau Korps Adhyaksa ini ya, di tubuh kejaksaan. Tadi Anda sudah sebutkan bahwa di bawah kepemimpinan M. Prastyo sudah ada 5 jaksa yang ditangkap KPK dan kemudian ada 2 jaksa yang ditangkap oleh Saber Pungli, artinya ada 7. Saber Pungli. Bagaimana tidak terjadi yang ke-8, ke-9 atau ke-10? Catatan ICW seperti apa yang harus paling tidak diperbaiki dari dalam internal kejaksaan itu sendiri? Mungkin pengawasan-pengawasan seperti apa yang applicable begitu ya? Ya, sebetulnya begini kan kita kalau untuk pengawasan
Jelas itu memang harus diperkuat dan begini, jangan kembali lagi sih, ini ada kaitannya dengan semangat Korsa gitu ya, atau spirit the corps gitu.
Kami khawatirnya pun ketika ada dugaan pelanggaran-pelanggaran etik atau indisiplinir itu kemudian hanya berhenti di situ gitu.
Pun ketika misal ada potensi tindak pidana yang terjadi tapi tidak diteruskan melalui proses hukum gitu, sehingga jaksa-jaksa ini tetap ada meskipun mereka terima misal sanksi etik gitu ya, atau misalnya.
Sanksi tertentu SP 1 sampai 3 misalnya, tapi hanya berhenti di situ saja gitu. Sifatnya lebih administratif sehingga begitu dibuka ke depan, kita ginilah, saya berpandangan bahwa jaksa-jaksa yang kemudian terlibat dalam perkara korupsi ini bukan jaksa-jaksa yang bersih dari awal gitu.
Pasti sudah ada catatan terkait dengan perilakunya, etika.
Maksudnya bukan pertama kali bermasalah pasti, menurut Anda seperti itu ya?
Saya berpandangan seperti itu karena ya kembali lagi kalau misalnya sudah ada tindak pidana itu sudah pasti ada pelanggaran etik gitu, meskipun memang tidak bisa dibalik.
Etik belum tentu memang soal tindak pidana, tapi bisa dibaca sebaliknya gitu.
Nah, jadi dalam konteks itu kembali lagi kita mendorong kalau misalnya memang ada temuan baik di Jamwas, Jambin, Komisi Kejaksaan terkait dengan perilaku-perilaku jaksa itu, kalau memang ada dugaan tindak pidananya itu harus diteruskan ke proses hukum.
Sehingga ini juga nanti akan meminimalisasi ketika ada muncul lagi jaksa yang ke-8, ke-9 dan bisa disampaikan oh ini atas laporan kita gitu. Jadi itu juga bentuk dari preventif menjaga nama.
oh justru kalau misalnya justru ada laporan
Laporan dari dalam memang ada kekurangan, tetapi dia paling tidak ini dilakukan sendiri oleh kejaksaan.
Betul, itu jadi jaga nama baik juga kan kita juga.
Justru bisa menjaga nama baik itu justru ya.
Itu menunjukkan justru ada intensi baik dari kejaksaan untuk bersih-bersih gitu. Kembali lagi, jadi kalau ada upaya bersih-bersih baik dilakukan oleh internal maupun eksternal, itu jangan dipandang sebagai upaya untuk mengganggu kerja lembaga.
Oke, semoga memang apa yang dikaji oleh Mbak Lola dan juga kawan-kawan ICW ini menjadi pembelajaran juga begitu ya.
Masukan bagi pihak Kejaksaan Agung.
Tentu saja ini adalah upaya untuk membantu membersihkan lembaga ini ya, bukan sebagai upaya untuk apa namanya menjelekkan atau menghancurkan nama dari lembaga Kejaksaan Agung.
Terima kasih Lola Esther, peneliti dari Indonesia Corruption Watch.